Ini, Bu, anaknya, Bu.
Aku pikir kamu di kantor.
Tadi aku makan siang dekat sini.
Aku pikir sekalian aja.
Mau beli cemilan.
Tadi anaknya lucu banget ya, Mas.
ibu sekalian ini
memang harus beritabity
Ya, walaupun sebenarnya pertanyaan ini sangat mengusik aku sih.
Selama 7 tahun, kakakku menyembunyikan pengkhianatan dia sama perempuan lain.
Masa kamu sama sekali nggak curiga sih?
Emang kamu gak pernah mergokin dia gitu?
Lagi telepon atau.
Bobby bisa setiap malam sebelum jam 7 udah ada di rumah.
Kenapa Bayu enggak?
Mas Bayu kan sering pulang lebih malam daripada Mas Bobi.
Padahal mereka berdua satu kantor bareng loh.
Jabatan mereka juga hampir sama.
Tapi masa kamu sama sekali nggak curiga sih?
Ya, tapi yang namanya juga suami ya.
Kalau lagi bohong, pinter aja nutupinnya.
Tapi ya terkadang laki-laki selingkuh itu bisa ada penyebabnya.
Mungkin dari istrinya juga ya kan?
Aku emang bodoh.
Aku terlalu berpikir kalau laki-laki yang aku cintai.
Dia gak akan menghancurkan kepercayaan aku.
Walaupun sebagai seorang wanita.
Mbak Dewi. Apa kabar?
Ih, kamu romantis banget sih.
Belanja aja dianterin sama suami.
Iya, tadi aku lihat Pak Bayu ada di lorong sana.
Oh, saya ke sana dulu deh.
Mari ya, sampai ketemu lagi ya.
Ini, Bu, anaknya, Bu.
Maaf ya Bu ya, anaknya saya gendong-gendong.
Kamu kok gak ngomong mau belanja?
Aku pikir kamu di kantor.
Tadi aku makan siang dekat sini.
Aku pikir sekalian aja mampir mau.
Mau beli cemilan?
Tadi anaknya lucu.
Banget ya, Mas.
aku bayang nggak kalau anak kita masih ada

Kira-kira dia udah.

kira kira dia udah lebih besar dikit lah daripada anak yang tadi itu

sayang udah dong

Kamu pasti sedih lagi.
Aku minta maaf ya kalau aku tadi gendong-gendong anak itu.
Udah, aku temenin kamu belanja aja ya.
Kamu mau beli apa sih? Biar aku nggak usah balik lagi ke kantor.
Kakakku memang sudah diberkahi.
Wajah dan mulut seperti malaikat.
Sampai-sampai kamu sama mama tertipu sama topeng kesempurnaannya.
Ya, tapi dengan begini aku jadi bisa belajar.
Jadi suatu saat.
Kalau suamiku bersikap manis.
Aku harus cepat-cepat waspada.
Tapi terkadang garam pun bisa terlihat seperti gula.
Ya nggak, Dewi?
Semua laki-laki itu sama, Nisa.

Bukan Mas Bayu.
Jauh di hati kecilku juga mengatakan kalau.
Mas Bayu itu benar-benar mencintai aku.
Mungkin pengkhianatan itu bisa sampai terjadi.
Karena ada salahku juga.
Kau memang bodoh.
Kalau Mas Bayu mencintai kamu.
Dia nggak mungkin berkhianat dengan perempuan lain.
Astagfirullahaladzim. Mama, ada.
harus aku cari kemana swimming in
You don't punya Cherry. Ah!
Tangkap ada kecoa di situ, jangan sampai deketin Cherry lagi ya.
Coa dari mana ada coa sih?
Itu tadi di situ. Dah. Coba pakai masuk lagi gimana?

Elah.
dila dada jangan berdiri
Amat.